Ular sanca sepanjang 5 meter ditemukan warga Duri Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat, Rabu sore di sebuah rawa tidak jauh dari permukiman.
Ular tersebut rencananya akan diserahkan kepada pihak petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Warga Duri Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat, Rabu sore dikejutkan munculnya seekor ular sanca sepanjang 5 meter di permukiman mereka.
Warga menemukan ular sanca tersebut dekat sebuah pos ronda yang berlokasi di dekat rawa, tak jauh dari permukiman.
Saat penemuan ular, permukiman warga sedang tergenang air.
Karena khawatir akan mengganggu keselamatan warga, ular tersebut kemudian ditangkap dan diamankan.
Rencananya warga akan menyerahkan ular sanca ini kepada petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.